Olahraga basket tanah air mungkin kurang begitu terkenal di kancah internasional.
Namun jangan salah, ada salah satu orang Indonesia yang menjadi salah satu wasit basket terbaik FIBA Asia.
Yang kini akan tampil di NBA Summer Camp 2016 di Las Vegas.
Dan laporan ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Setelah ini Anda dapat menyaksikan CNN Indonesia News Desk.
Seperti inilah keseharian Harja Jaladri.
Di saat senggang di kediamannya di Desa Grogol, Kecamatan Kapetakan, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Bersama keluarga adalah hal yang paling indah baginya.
Terutama bermain bersama anak satu-satunya yang masih duduk di bangku kelas 2 sekolah dasar.
Bermain basket adalah salah satu hiburan dan olahraga yang digemari oleh pria yang kini berusia 40 tahun tersebut.
Ya, ia juga ternyata merupakan wasit basket terbaik nasional dan Asia.
Salah satu wasit terbaik dari FIBA Asia ini belakangan juga dilirik oleh NBA Summer Camp 2016.
Yang diselenggarakan di Las Vegas, Amerika Serikat.
Sebuah kejuaraan bergengsi bola basket untuk menjadi bagian yang terpenting dalam kompetisi bergengsi tersebut.
Dengan terpilihnya ia menjadi salah satu dari dua wasit yang terpilih dari FIBA Asia untuk Summer Camp 2016 di Las Vegas ini.
Harja mengaku selalu siap untuk diminta partisipasinya jika nanti memimpin pertandingan tersebut.
Saat ini segala persiapannya pun sudah dilakukan dan akan segera berangkat ke Amerika Serikat.
Dapat kabar bahwa saya dipilih jadi salah satu kandidat untuk ikut NBA Summer Camp for Referees.
Tentunya saya excited dan saya sangat.
Bangga dengan pemilihan ini.
Akhirnya buah kerja keras saya selama ini bisa.
Ada buahnya gitu, kerja keras selamanya ada buahnya.
Dengan salah satunya dengan dipilih untuk jadi wakil FIBA Asia untuk ke NBA Summer Camp.
Di Asia apa satu-satunya atau gimana?
Di Asia saya dua orang.
Dua orang. Sama?
Dari FIBA, wakil dari FIBA ada 8 orang.
Dua dari Asia, dua dari Afrika, dua dari Amerika.

Kenapa?
Tentunya dengan terpilihnya di Summer Camp 2016.
Ia tak akan menyia-nyiakan kesempatan tersebut untuk bisa menjadi wasit terbaik internasional.
Dalam memimpin pertandingan-pertandingan basket kelas dunia yang akan membawa nama harum Indonesia.
Harja juga berharap agar bisa berpartisipasi dalam Olimpiade Dunia.
Cita-citanya adalah bisa lebih dipercaya lagi oleh FIBA untuk bisa memimpin pertandingan-pertandingan di level dunia.
Ya ujungnya sih Olimpiade, Mas.
Saat ini ia tengah mempersiapkan segalanya untuk berangkat ke Amerika Serikat.
Dalam kejuaraan yang diselenggarakan mulai tanggal 6 hingga 13 Juli mendatang.
Ia berharap dengan kesempatan ini bisa membuka jalan menjadi wasit terbaik di kancah dunia basket internasional. Jericho Mara.